Mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo berhalangan hadir dalam pemeriksaan yang dijadwalkan tim penyidik KPK pada Rabu pagi di gedung KPK Jakarta Selatan.
Alasan ketidakhadiran Syahrul Yasin Limpo pada pemeriksaan pagi ini karena dirinya akan menjenguk ibunya yang sedang sakit di kampung halaman.
Melalui kuasa hukumnya, SYL mengajukan permohonan penjadwalan ulang pemeriksaan sebagai saksi atas kasus yang sedang dihadapinya.
Sementara itu keluarga Syahrul sekaligus keponakan yang mewakili pihak keluarga Devo Kadafi memastikan Syahrul Yasin Limpo berkomitmen menjalani dan mengikuti semua proses hukum.
Pihak keluarga meminta ruang privasi agar Syahrul dapat fokus menjenguk dan merawat ibunya di kediamannya di Jalan Haji Bau Makassar, Sulawesi Selatan.
Mantan Gubernur Sulawesi Selatan ini terjerat kasus korupsi dan gratifikasi yang sedang diusut Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk itu kami mohon kepada teman-teman untuk kiranya bisa memberikan ruang buat keluarga untuk bisa melihat, merawat nenek kami yang lagi sakit di dalam.